Kita beralih ke informasi lainnya.
Balai Karantina Ikan Pengendalian Mutu Kelas 1 Surabaya.
Senin siang melepasliarkan ribuan baby lobster.
Di perairan Gili Ketapang, Probolinggo.
Baby lobster tersebut merupakan barang bukti.
Hasil penyelundupan jaringan internasional.
Petugas gabungan Balai Karantina Ikan Pengendalian Mutu.
Dan Keamanan Hasil Kelautan Kementerian Kelautan.
Dan Perikanan Republik Indonesia kelas 1 Surabaya.
Dan petugas dari Polair Polda dibantu polisi air Polres Probolinggo.
Di perairan Pulau Gili Ketapang Probolinggo Senin siang.
Baby lobster bernama latin Panulirus ini.
Merupakan barang bukti dari tangan pelaku penyelundupan.
Bernama Aris, warga Banyuwangi.
Di jalur selatan Jalan Raya Trenggalek.
Pada Minggu dini hari kemarin.
Petugas menebarkan benih baby lobster jenis pasir ini.
Setelah mendapatkan persetujuan.
Dari pihak pengelolaan sumber daya pesisir dan laut.
Wilayah Denpasar dan Jawa Timur.
Pasalnya, ekosistem laut di Pulau Gili.
Sangat cocok untuk berkembang biakan lobster jenis ini.
Benih benur ini kan sangat rentan terhadap kematian ya.
Dengan posisi yang masih kecil.
Kemudian untuk wilayah yang paling dekat dengan Surabaya.
Kriteria perairan yang masih bagus, berbatu dan berkarang.
Serta memiliki perairan yang cukup lintas.
Yang cukup sesuai dengan habitat benih lobster.
Ada di Pulau Gili Ketapang.
Selain pelepasliaran ini, petugas Balai Karantina Ikan Kelas 1 Surabaya.
Dan petugas Polair juga mengimbau dan mengajak.
Masyarakat nelayan dan pesisir untuk bersama-sama.
Melestarikan biota laut yang dilindungi, salah satunya lobster.
Saat ini Polair Polres Probolinggo akan terus mencari.
Dan mengejar pelaku lain yang sengaja mengeksploitasi.
Satwa laut baik langka maupun tidak di Indonesia.